Dan kejadian ini adalah.
Sistem di IT.
Akhir hari di backup.
Jadi pada saat saldo.
Berbeda. Dan saat
Ini sudah mulai.
Dikembalikan ke posisi awal.
Nasabah yang sebenarnya.
Itu sudah di backup.
Proses akhir hari. Jadi saldonya.
Aman akan kembali.
Dan sekitar 2 jam ini.
Dapat dicek kembali.
Saldonya sudah kemungkinan besar.
Sudah aman. Jadi ini.
Tidak ada fraud, tidak ada.
Apa, hanya error.
Waktu proses backup dan sudah.
Akan kembali seperti sedia kala.
Pendek, tapi sekali lagi saya.
Menyampaikan permohonan maaf.
Apalagi di weekend kepada nasabah.
Yang biasanya banyak berbelanja.
Debit atau ATM.
Jadi mohon maaf atas ketidaknyamanan.
Terhadap nasabah yang mengalaminya.
Rata di seluruh Indonesia.
Kepada semua nasabah.
Dan kami jamin.
Uang Bapak dan Ibu semua akan aman.
Dan kembali sedia kala.
Dalam 2 jam ini.
Menenangkan Bapak dan Ibu.
Bahwa ini tidak ada unsur fraud.
Ini hanya murni dari error.
Terima kasih. Ada pertanyaan?
Pak,
Ini sistemnya yang bermasalah itu seperti apa? Lalu ke depannya apakah memang bisa terjadi seperti ini lagi? Dan yang kedua, sempat ada yang bilang juga di Twitter bahwa ada kesulitan isi e-money juga. Apa
dan yang kemudian bisa dianggap seperti apa lagi
dan yang kedua seperti yang tadi yang bilang
di youtube bahwa ada kesulitan isi iman
apakah ini juga
termasuk dari kesalahan karun
Jadi sistem ini sebetulnya diproses.
Akhir hari kalau tengah malam.
Itu biasanya bank melakukan.
Tutup buku lah ya.
Tutup buku proses hari sebelumnya.
Untuk pindah ke hari berikutnya.
Tentunya data ini.
Sementara waktu di.
Sewaktu proses akhir hari itu.
Ke sebuah backup server.
Transaksi yang terjadi di hari sebelumnya.
Dari backup server.
Dipindahkan kembali ke core.
Di pagi hari itu terjadi error.
Korup di datanya.
Nasabah itu. Jadi itu.
Yang kemudian diperiksa.
Itu tentunya harus memakan waktunya hanya karena.
Dicek satu persatu.
Dan itu yang dilakukan kembali.
Itu ada waktu proses.
Tutup buku akhir sebelum proses itu.
Sudah ada di backup.
Jadi kita tahu saldo dia.
Proses akhir hari. Jadi kita akan.
Kembalikan ke saldo itu.
Tapi yang membutuhkan waktu.
Dan tadi pertanyaan mengenai
Berdampak terhadap sebagian nasabah.
saya beri petik
Itu.
Ya. Saya dari Detikcom, Pak, pengen nanya, ini kan bukan cuma berkurang ya Pak, ada yang bertambah juga.
Ya. Itu misalnya ada yang bertambang, terus si orang itu ngambil.
Berkurang, ada saldo.
Bertambah. Nomor satu.
Inilah membuktikan bahwa ini bukan.
Bisa bertambah kalau fraud.
Rasanya berkurang semua ya. Jadi ini.
Dan itu kita juga bisa.
Kalau memang belum dipakai.
Oleh nasabahnya kita bisa mendebetnya.
Secara langsung dikoreksi.
Kan nasabahnya ada database-nya.
Berapapun urutan ataupun besar dana dan sebagainya.
Jadi di cabang akan ditampung dan dijelaskan seperti saya menjelaskan saat ini bahwa uangnya aman dan nanti bisa dicek kembali.
Jadi kami menyelenggarakan press conference ini mungkin untuk menyingkat waktu untuk mereka tidak perlu ke cabang dan sebagainya, karena kami jamin itu aman.
Tadi kan Bapak bilang itu 2 jam ya Pak waktunya. Tapi kalau misalnya masih ada nasabah yang belum saldonya belum kembali dalam 2 jam itu harus gimana tuh Pak?
Oke, kami banyak jalur untuk itu, customer care, Instagram, apa namanya, email, telepon, call center, atau dia tetap mau ke cabangnya, silakan, semua sudah siap melayaninya.
Tapi insya Allah kita akan memperbaiki itu by system karena datanya ada.
Jadi akan kembali seperti sedia kala.
Iya, setelah ini kita akan cek korapnya di mana data tersebut, tentunya perlu semacam investigasi di auditnya.
Apakah ini malfunction dari hardware atau software? Kemungkinan besar dari hardware, itu yang akan kita cek.
Sebetulnya sudah terjadi pencegahan saat ini, hanya menimbulkan ketidaknyamanan.
Jadi bank itu sebetulnya sudah memiliki pencegahan, yaitu tadi saldonya sebetulnya sudah di backup.
Jadi backup selalu sudah ada.
Ke depan kalau terjadi kembali ya ada backup, tapi statistik untuk kejadian seperti ini kita belum pernah ngalaminya.
Saat ini belum pernah ngalamin, jadi ini pertama.
Baik, ada pertanyaan lagi?
Silakan kalau ada yang ini.
Mau ada yang ditanyakan kembali?
Bukan human error.
Bukan ya, karena ini dilakukan secara sistem.
Dan ini sudah rutin bertahun-tahun.
Setiap malam dilakukan.
Ini bukan maintenance system, ini proses rutin yang terjadi setiap malam.
Dan kali ini terjadi sesuatu error yang nanti akan diinvestigasi.
Namun selalu tadi pertanyaan dari Kompas TV bahwa bagaimana menghindarinya dengan melakukan backup.
Dan backup sudah dilakukan juga selama ini.
Hanya proses mengembalikan saldonya itu.
Dengan jumlah yang ini.
Sebetulnya jumlah nggak masalah secara sistem ya.
Bisa cepat dilakukan.
Tapi dicek dan double check itu yang paling.
Jadi itu lebih manual ngeceknya kan.
penyebab utamanya bakal bisa ketahuan selama berapa jam atau bisa luar biasa apa hal itu pak
Nanti kita sampaikan kembali ya.
Kita nomor satu kan dana nasabahnya kita pulihkan dulu.
Habis itu kita audit kenapanya.
pak maria dari cnn
Apakah terkait dengan saham Bank Mandiri?
Apakah ada kekhawatiran untuk nanti perubahan dalam penjualan saham Bank Mandiri?
Dan kemudian apakah sudah ada laporan mengenai pergerakan saham Bank Mandiri sendiri, Pak, terkait dengan adanya kasus ini?
Memang kemungkinan itu selalu ada.
Dan ini kan sebuah resiko reputasi kalau terjadi hal seperti ini.
Jadi namun kebetulan bursa kan tutup ya.
Hari ini saya tidak bisa menjawab pertanyaan itu.
Market baru buka hari Senin.
Tetapi mudah-mudahan itu sudah selesai juga dan masih tidak khawatir, dan ini bukan sebuah fraud.
Risikonya. Dan tadi saya sampaikan ke pertanyaan dari Kompas TV bahwa selalu ada backup.
Jadi sebetulnya keamanan juga terjamin.
Tidak menyangkut teknikal dan reputasi yang.
Ada lagi rekan-rekan yang ingin ditanyakan?
Terima kasih bantuan teman-teman semua.
Kami juga minta maaf kepada nasabah dan berterima kasih juga kepada media karena ini cukup penting untuk menenangkan nasabah yang cukup banyak.
Selamat berakhir pekan.